Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menegaskan akan mengambil gaji menteri dan tetap menggunakan rumah dinas sesuai kebutuhan.
Menurutnya hal itu sesuai dengan peraturan perundangan.
Hal ini disampaikan Prabowo usai mengikuti rapat terbatas tentang program bidang politik, hukum, dan keamanan di Istana pada Kamis siang.
Prabowo menegaskan tetap mengambil gaji sebesar Rp5.040.000 per bulan seperti diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 60 Tahun 2000.
Sementara dalam Peraturan Presiden Nomor 104 Tahun 2018 tentang tunjangan kinerja pegawai di lingkungan pertahanan.
Artinya tunjangan kinerja sebesar 43 juta rupiah dan tunjangan sebagai pejabat negara sebesar 13 juta rupiah.
Jika ditotal, maka Menteri Pertahanan berhak memperoleh 61 juta per bulan dan jaminan kesehatan.
hal ini membantah penyelenggaraan
Yang disampaikan juru bicara Prabowo Dahnil Anzar yang cuitannya menyebut Prabowo tidak mengambil gaji menteri.
Kenapa nggak mau menerima gaji sih Pak Prabowo?
Saya nggak tahu dari mana itu, ya kan.
Pokoknya masa kita tidak terima gaji, kita akan terima gaji dan itu kita pakai untuk keperluan yang sebaik-baiknya. Mobil.
Mobil dinas juga akan digunakan nggak, Pak?
Ya digunakanlah.
Rumah dinas juga, Pak?
Digunakan kalau kapan kita gunakan untuk apa kan ada.
Kan ya. Tapi berarti Bapak terima gaji ya, Pak?
Ya, undang-undang mengatakan begitu kita terima.
Ya harus akrab.